Indonesia Kita kembali menggelar pertunjukan teater di Taman Ismail Marzuki yang berlangsung tanggal 21 dan 22 Juli 2017.
Ya, produksi ke-24-nya kali ini mengusung lakon Pesta Para Pencuri. Berikut liputan selengkapnya untuk Anda.
Ketika para pencuri saling mencurigai, begitulah alur cerita pementasan kali ini.
Lakon ini menceritakan segerombolan pencuri yang lihai menyamar menjadi apa saja, sehingga sulit dikenali.
Para pencuri mengincar wasiat milik Nyai Salma yang diperankan oleh Happy Salma.
Tetapi Nyai Salma mencurigai bahwa situasi ini sengaja dikondisikan oleh keamanan wilayah.
Para pencuri itu mulai saling mencuri.
Sampai akhirnya mereka menyadari bahwa diam-diam mereka sudah kecurian yang dilakukan oleh seorang pencuri agung yang selama ini namanya menjadi legenda dalam dunia para pencuri.
Agus Nur, sang sutradara sekaligus penulis naskah dalam lakon.
Pementasan ini terinspirasi dari beragam persoalan yang terjadi di Indonesia saat ini.
Inspirasinya dari realitas hari ini, di mana kita melihat semacam terjadinya degradasi moralitas.
Kita kan pendekatannya parodik. Kita melihat bagaimana semacam para pencuri kehilangan kode etik pencuri.
Kita melihat tadi panca janji pencuri.
Bagaimana pencuri hari ini.
Seperti tidak menghargai hak para pencuri.
Dari pendekatan inilah kita sebenarnya ya mencoba melihat apa sesungguhnya yang terjadi di balik segala gonjang-ganjing ini.
Pementasan lakon Pesta Para Pencuri ini merupakan bagian dari lintas benua, silang budaya yang menjadi tema Indonesia Kita tahun ini.
Butuh waktu 3 bulan untuk mempersiapkan pementasan ini.
Namun secara intens, pemain dipertemukan dan latihan.
Selama satu minggu.
Pemain yang terlibat dalam pertunjukan ini adalah Cak Lontong, Happy Salma, Inayah Wahid, Alexandra Gotardo, Akbar, Susilo Nugroho, Marwoto, Triogam, dan Silir Pujiwati.
Pemilihan pemain dalam lakon ini juga tidak sembarangan.
Sang sutradara membutuhkan pemain yang memiliki komitmen tinggi pada dunia teater.
Dibutuhkan semangat dari para pemain untuk mementaskan karya ini.
Tak kalah pentingnya, pendalaman karakter oleh pemain merupakan kunci sukses pesan yang akan disampaikan.
Sama. Dan saya senang banget bisa terlibat di sini karena di sini.
Tentang persekongkolan para pencurian.

Dan saya memang banyak sekali melihat kegelisahan diri saya dengan keadaan bangsa ini.
Karena semua orang kayaknya bersuara.
Jadi panggung ini adalah salah satu ajang saya untuk.
Saya tuh pengen ngomongin ini sebenarnya gitu.
Ya, karakternya karakter maling.
Pesannya yang ingin disampaikan bagi siapa pun jangan maling.
Udah itu aja.
Menurut saya ini sudah perjuangan yang maksimal dari kita dan teman-teman.
Mudah-mudahan ini berkenan.
Pertunjukan berdurasi 2,5 jam ini menyiratkan kegelisahan yang datang dari seniman terhadap kondisi Indonesia saat ini.
Karya terbaik itu tidak dibikin.
Karena karya terbaik itu selalu tentang apa yang akan dibikin.